Halo, selamat malam. Mahkamah Konstitusi mengabulkan syarat capres dan cawapres berusia 40 tahun.
Atau memiliki pengalaman sebagai kepala daerah lewat putusan wakil Tuhan itu.
Jalan putra sulung Presiden Jokowi, Gibran Rakabuming Raka, terbuka untuk menjadi cawapres mendampingi Prabowo Subianto.
Kritikan dilancarkan kepada MK yang dipelesetkan menjadi mahkamah keluarga.
Jokowi tak ambil pusing dianggap melanggengkan politik dinasti dan berkilah menyerahkan ke rakyat saja.
Putusan Mahkamah demi keluarga bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya selama
1,5 jam ke depan dalam Political Show.
Ramai belakangan di media sosial menyoroti Mahkamah Konstitusi yang memutuskan permohonan uji materi batas usia capres dan cawapres.
Pada 16 Oktober 2000.
Menyindir MK yang diplesetkan menjadi Mahkamah Keluarga.
Sindiran Mahkamah Keluarga mengacu kepada Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka.
Yang digadang-gadang akan maju sebagai cawapres dengan mulus.
Bila MK mengabulkan permohonan batas usia.
Di antara profil 9 hakim yang memutuskan,
Ketua MK Anwar Usman merupakan paman dari Gibran.
Pada kuliah umum di Universitas Islam.
Sultan Agung Semarang, Jawa Tengah, 9 September lalu.
Anwar sempat mengemukakan pendapat pribadi soal batas usia tersebut.
Anwar menyebut banyak pemimpin muda yang sukses pada masanya.
Saya sudah kasih contoh tadi.
Bagaimana Nabi Muhammad mengangkat seorang panglima perang.
Umur belasan tahun.
Yang melawan kekuasaan Bizantium.
Sekarang menjadi Istanbul.
Saya tidak menyinggung ini ya.
Apa pun putusan itu ya.
Jangan dikaitkan dulu.
Ini nggak boleh saya bicara.
Tapi memang betul.
Banyak Perdana Menteri Inggris juga.
Yang sekarang umurnya berapa?
Ketua YLBHI Muhammad Isnur.
Menyikapi unsur konflik kepentingan.
Yang dilakukan Ketua Hakim MK Anwar Usman.
Dalam tiga pelanggaran kode etik.
Yang pertama, prinsip integritas, independensi,
Serta faktor kepatutan dan kepantasan.
Menjadi tolak ukur utama bagi Isnur.
Mengapa YLBHI tak melihat bahwa Anwar Usman
Akan bersikap independen dalam putusan ini.
Terkait ketua MK yang sekarang.
Jadi bagi saya konflik kepentingannya.
Bukan dalam konteks ada potensi keponakan yang akan maju.
Tapi posisi dia sebagai ketua MK dan hakim MK.
Yang menurut saya, menurut kami.
Masyarakat sipil berpotensi kuat melanggar kode etik hakim MK. Siapa itu? Anwar.
Belakangan kian marak deklarasi oleh sejumlah pengurus daerah Partai Gerindra.
Agar Gibran menjadi cawapres.
Dewan Pimpinan Cabang Partai Gerindra Kabupaten Purwakarta.
Sri Puji Utami mengklaim.
Hampir seluruh Dewan Pimpinan Cabang Partai Gerindra
Sepakat satu suara.
Sementara itu, relawan Projo telah resmi mendeklarasikan.
Dukungan ke Prabowo Subianto sebagai capres 2024.
Prabowo pun menerima dengan hormat.
Dukungan dari relawan Projo itu.
Dengan kekuatan relawan Jokowi dan kekuatan pendukungnya,
Akan membawa Indonesia menjadi negara makmur.
Terima kasih, Projo.
Saudara percaya sama saya.
Untuk meneruskan perjuangan Pak Jokowi.
Bayangkan kekuatan Pak Jokowi.
Kekuatan Prabowo Subianto.
Kekuatan kawan-kawan kita semua bersatu.
Untuk membawa Indonesia menjadi negara.
Prabowo menyebut sudah mengerucut keempat nama.
Kita juga tadi melaksanakan diskusi.
Di mana setiap ketua partai.
Menjadi empat nama.
Yang bisa sampaikan adalah.
Satu calon dari luar Jawa.
Satu calon dari Jawa Barat.
Satu calon dari Jawa Tengah.
Satu calon dari Jawa Timur.
Ketua Umum Projo Budi Ari masih enggan.
Mengungkapkan peluang Gibran menjadi cawapres pendamping Prabowo.
Ya pokoknya ada beberapa nama lah.
Seperti apa?
Ya urusan nama itu.
Wah, ya udah disebutin nama.
Pak Panel Barus waktu itu.
Di media kan ada tiga nama.
ya itu aja lah
laki laki atau berubah
Kira-kira.
Yang tadi, Pak.
Laki-laki.
Pak Gibran ya.
Gibran ya.
Nggak usah, nggak usah.
Nanti tunggu aja.
Tadi disampaikan.
Merespon atas menguatnya dukungan terhadap putra sulungnya Gibran.
Menjadi bakal cawapres pendamping Prabowo Subianto.
Jokowi menyerahkan anggapan politik dinasti kepada masyarakat.
Bila Gibran menjadi cawapres.
Serahkan masyarakat aja.
Tim Liputan CNN Indonesia. Terima kasih.
Ini saatnya kita masuk ke segmen Election Pay.
Media Tim Litbang CNN Indonesia telah merangkum beberapa catatan.
Terkait putusan Mahkamah Konstitusi dan posisi elektoral.
Dan juga cawapres. Saya akan tunjukkan beberapa.
Ini adalah gugatan batas usia capres-cawapres.
Yang menjadi materi gugatan adalah pasal 169 huruf Q Undang-Undang Pemilu.
Nah, di sini sudah disebutkan bahwa Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang pemilu yang berbunyi.
Persyaratan menjadi calon presiden dan calon wakil presiden adalah berusia paling rendah 40 tahun.
Ini yang menjadi materi gugatan.
Kita lihat apa yang dikabulkan oleh Mahkamah Konstitusi di antara sekian banyak gugatan.
Itu ternyata yang dikabulkan oleh Mahkamah Konstitusi adalah perkara nomor 90 garis miring PUU XXI 2019.
Pemohonnya adalah seorang mahasiswa dari Solo bernama Almas Tsaqibbirru, anak dari koordinator Maki Bonyamin Saiman.
Ini isi permohonannya mengubah batas usia minimal capres-cawapres.
Menjadi 40 tahun atau memiliki pengalaman sebagai kepala daerah.
Apa bunyi dari putusan Mahkamah Konstitusi yang tadi dibacakan oleh Ketua MK Anwar Usman sekaligus paman dari Gibran Rakabuming Raka, adik iparnya Pak Jokowi?
Tadi Ketua MK membacakan putusan berusia paling rendah 40 tahun atau pernah sedang menduduki jabatan yang dipilih melalui pemilihan umum termasuk pemilihan kepala daerah.
Dengan putusan MK ini, maka peluang Gibran Rakabuming Raka untuk maju dalam kontestasi Pilpres 2024 otomatis terbuka lebar.
Karena meskipun berusia kurang dari 40 tahun, Gibran Rakabuming Raka ini sedang menjabat sebagai kepala daerah dan pernah terpilih di pemilihan kepala daerah.
Bagaimana kemudian konstelasi ataupun elektabilitas cawapresnya Prabowo Subianto?
Ini adalah survei.
Indikator politik periode 25 Agustus sampai 3 September.
Kita lihat ternyata indikator menempatkan Erick Thohir di posisi pertama dengan 25,8%.
Anda bisa lihat, dan yang mengejutkan ternyata nama Gibran Rakabuming Raka versi Indikator angkanya cukup tinggi di 14,1%.
Kofifa di 5,1.
Erlangga Hartarto 4,8.
Muhaimin Iskandar 4,4.
Yeni Wahid 1,8.
Yusril Iza Mahendra 1%.
Yahya Cholil Staquf 0,7.
Saifullah Yusuf 0,6.
Muhajir Effendi 0,2.
Lainnya 6,8%.
Tidak tahu atau tidak jawab cukup tinggi ya.
Ada 34,8% orang ataupun masyarakat yang belum menentukan pilihan siapa cawapresnya Prabowo Subianto.
Ini sudah ada simulasinya.
Dari lembaga survei Poltracking Indonesia periode 3 sampai 9 September 2023, ternyata pasangan Ganjar Mahfud angkanya ada di 31,6%.
Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka di 30,7%.
Kemudian Anies Baswedan dan Muhaymin Iskandar di 18,4%.
Tidak tahu atau tidak jawab ada di 19,3%.
Jadi jarak antara Ganjar Mahfud dengan Prabowo Gibran ini sangat tipis sekali.
Masuk ke dalam margin of error.
Oke, kita lihat bagaimana dengan simulasi pasangan capres-cawapres lembaga lainnya.
Ini adalah dari survei LSI Denny JA periode 4 sampai 12 September 2022.
Pasangan Prabowo Gibran di angka cukup tinggi ini, 38,5%.
Mengungguli pasangan Ganjar dan juga Sandiaga Uno 35,6%.
Anies dan juga Muhaimin 14,1.
Tidak tahu atau tidak jawab.
Masih tinggi di 11,8%.
Sekali lagi, angka Prabowo Gibran dengan Ganjar Sandiaga masih masuk margin of error.
Sehingga kita tidak tahu kalau misalnya pemilu dilaksanakan hari ini, siapa yang akan memenangkan kontestasi Pilpres.
Tapi dengan adanya putusan Mahkamah Konstitusi, peluang Gibran Rakabuming Raka tentu saja terbuka lebar.
Kapan akan deklarasi bersama dengan Prabowo Subianto? Apakah Gibran benar-benar akan mengambil peluang ini?
Dan tiket ini dan apa sebetulnya yang terjadi di balik putusan Mahkamah Konstitusi.
Bagaimana kemudian publik melihatnya, nanti kita akan bahas bersama dengan para narasumber.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Berusia paling rendah 40 tahun atau pernah sedang menduduki jabatan yang dipilih melalui pemilihan umum, termasuk pemilihan kepala daerah.
Memerintahkan pemuatan putusan ini dalam Berita Negara Republik Indonesia.
Kalau keputusan MK ya tanya MK.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Mahkamah Konstitusi mengabulkan syarat capres dan cawapres berusia 40 tahun atau memiliki pengalaman sebagai kepala daerah.
Lewat putusan wakil Tuhan itu.
Jalan putra sulung Presiden Jokowi Gibran Rakabuming Raka terbuka.
Untuk menjadi cawapres.
Kritikan dilancarkan kepada MK yang diplesetkan menjadi Mahkamah Keluarga.
Jokowi tak ambil pusing dianggap melanggengkan politik dinasti dan berkilah.
Serahkan saja ke rakyat.
Putusan Mahkamah demi keluarga. Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber di studio yang sudah hadir.
Dari yang paling kanan ada Direktur Eksekutif Parameter Politik Mas Adi Praitno.
selamat malam mas adi praetno
Selamat malam Rifana.
Ketua Komisi 3 DPR sekaligus Ketua Bapilu PDI Perjuangan.
Selamat malam, Mas Bambang.
Saya biasanya manggilnya Mas Pacul, tapi malam ini harus Mas Bambang.
Pacul juga boleh. Oke.
Ada Mas Handoko.
selamat malam mas handoko
Dan kita masih menunggu bergabungnya koordinator Prabowo Mania 08, Mas Immanuel Ebenezer.
Tapi ini sekarang sudah bergabung ya melalui sambungan virtual.
Nanti sebentar lagi akan sampai.
Selamat malam, Mas Noel.
Selamat malam, Bapak-bapak, Ibu semua.
Studio.
Dan juga melalui sambungan virtual ada mantan Hakim Mahkamah Konstitusi I Dewa Gede Palguna.
Yang bergabung langsung dari Bali.
Selamat malam Pak Palguna.
Pak Palguna ini pasti sedih sekali nih.
Dan juga bergabung melalui sambungan virtual ada teman-teman dari mahasiswa Fakultas Ekonomi UNJ.
Teman-teman mahasiswa malam ini bisa mengkritik, menyatakan pendapat, menyatakan keprihatinan juga boleh atas apa yang terjadi di Republik ini.
Oke, itu tadi pembacaan putusan dari Ketua Mahkamah Konstitusi Anwar Usman yang merupakan ipar dari Presiden Jokowi dan paman dari Gibran Rakabuming Raka.
Saya mau langsung tanya kepada mantan Hakim MK, Idewa Gede Palguna, Pak Palguna.
Bagaimana kemudian Anda menganalisa ataupun melihat, mencermati hasil putusan MK ini yang menggegerkan, Pak Palguna?
Saya ingin memulai dengan pendirian saya sejak dulu.
Tidak pernah saya ubah dari dulu dan sampai sekarang saya masih tetap meyakini bahwa itu adalah pendirian yang benar, yaitu bahwa untuk soal umur itu adalah sepenuhnya merupakan legal policy dari pembentuk undang-undang.
Artinya dalam soal umur itu Mahkamah Konstitusi seharusnya tidak memasuki wilayah itu. Ya.
Kecuali kalau Undang-Undang Dasar sendiri menyebutkannya.
Ini tidak ada persoalan itu.
Jadi bertolak dari sana.
Dan ini juga sudah menjadi pendirian Mahkamah Konstitusi.
Hampir dalam setiap putusannya ada soal yang berbeda dalam kasus masa jabatan komisioner KPK.
Tetapi coba Anda periksa.
Kita lihat dari putusan-putusan Mahkamah Konstitusi sebelumnya.
Selalu Mahkamah Konstitusi mengatakan bahwa dalam soal umur itu adalah legal policy pembentuk undang-undang.
Belakangan disebut sebagai open legal policy pembentuk undang-undang.
Walaupun saya sebenarnya lebih nyaman mengatakan itu.
Legal policy dari pembentuk undang-undang, nggak pakai open gitu kan.
Berarti ada close dong kalau ada opennya gitu. Nah.
Jadi dari pendirian itu, ya saya kaget juga.
Ketika tadi yang menurut saya yang sebelum break itu.
Tiga putusan yang pertama itu kan menurut saya itu adalah putusan yang benar.
Yaitu yang mengatakan bahwa itu adalah merupakan ranahnya pembentuk undang-undang.
Legal policy dari pembentuk undang-undang.
Tapi begitu break, saya kaget.
Saya pikir ini yang dikabulkan ini ada permohonan yang berbeda.
Mohon maaf kalau terus terang saya nggak mengikuti ya secara detail perjalanan kasus ini day to day gitu ya.
Tetapi ternyata itu rupanya ketentuan yang sama.
Jadi saya kaget lah.
Bagaimana bisa berubah secepat itu?
Nah, dan itu kemudian penjelasan itu baru kita dapatkan setelah mendengar dissenting opinionnya Profesor Saldi Isra kan.
Oh, ini rupanya yang terjadi gitu.
Nah, dan bagi saya itu ya, mengagetkan.
Bukan sekedar mengagetkan.
Tetapi juga sekaligus saya tidak menemukan penjelasan.
Mengapa perubahan itu terjadi dalam arti penjelasan di luar yang disampaikan, fakta-fakta yang disampaikan dalam dissenting opinionnya Profesor Saldi Isra.
Tapi yang saya maksud alasan dalam rasio desiden di putusan Mahkamah Konstitusi tidak saya temukan sama sekali mengapa itu berubah.
Jadi ada perubahan yang sangat cepat itu yang membuat Anda sebagai mantan hakim MK juga kaget begitu ya, Pak Palguna.
Tapi ini putusan ini dianggap berbeda, Pak, dengan putusan perkara lainnya.
Karena ada frasa kepala daerah yang memiliki kesamaan dipilih melalui pemilihan atau elected officials, Pak Palguna.
Bagaimana kemudian ini penjelasannya?
Kenapa tiba-tiba yang Mas Bambang Pacul kan.
Apakah semua jabatan yang elected itu kemudian serta-merta bisa diartikan setara dengan syarat untuk menjadi presiden dan wakil presiden?
Nah kan di situ ada logika yang patah.
Ada Lucky yang patah di sana?
Jadi menurut saya bukan begitu penjelasannya.
Sana aja, di depan situ aja.
Bukan begitu penjelasannya.
Ketika pembentuk undang-undang menetapkan.
Mulai dari perubahan Undang-Undang Dasar juga, kebetulan saya hadir di dalamnya di situ dan menjadi bagian dalam diskusi itu.
Itu kan sudah dijelaskan sesungguhnya dalam pertimbangan hukum pada bagian pertama dari putusan sebelum break ya.
Bahwa soal umur itu memang diserahkan kepada pembentuk undang-undang.
Artinya Undang-Undang Dasar tidak memuat ketentuan tentang syarat umur itu.
Dan menurut saya itu adalah yang benar.
Sebab kan perubahan psikologi apa namanya orang gitu atau masyarakat itu, ya ahli psikologi lah yang tahu, itu kan bisa berubah. Dan Mahkamah.
Dan pembentuk undang-undang dasar tidak mau membatasi itu karena itu bisa menghambat kan.
Nah, makanya diserahkan kepada pembentuk undang-undang.
Nah, itu juga lebih.
Jadi dari perspektif historis itu menguatkan bahwa urusan umur itu memang legal policy dari pembentuk undang-undang.
Kalau tadi Anda katakan tidak bisa serta-merta semuanya yang elected official atau orang yang terpilih bisa menjadi syarat menjadi capres ataupun cawapres.
Tapi saya akan putarkan ya.
Ini ada satu pernyataan dari Ketua MK Pak Anwar Usman beberapa waktu sebelum sidang putusan dibacakan.
Jadi sudah ada sebetulnya indikasinya bahwa gugatan ini akan dikabulkan dari pernyataan Ketua MK di luar sidang di sebuah acara.
Usia batas minimal, saya sekali lagi tidak bermaksud karena belum putus ya, belum putus ini. Insya
Tahun.
Melawan kekuasaan Bizantium.
Sekarang menjadi Istanbul.
Usianya berapa? 17 tahun.
Saya tidak menyinggung ini ya.
Apa pun putusan itu.
Jangan dikaitkan dulu, ini nggak boleh saya bicara.
Tapi memang betul.
Oke, saya ke Pak Palguna lagi ya.
Nanti saya baru ke narasumber yang ada di sini.
Bahwa ada konflik of interest nggak di sini?
Ketika kemudian ketua MK.
9 hakim MK.
Menjadi penentu dari putusan ini?
Kalau soal conflict of interest itu mungkin jadi debatable ya.
Karena begini kan.
Kalau soal konflik of interest itu kan.
Ini kan norma yang berlaku umum.
Jadi saya agak meragukan juga kalau soal itu.
Tetapi bahwa ada analisis mengarah ke situ.
Dan punya alasan yang.
Secara politis itu mungkin benar.
Saya tidak akan memasuki wilayah itu.
Tetapi yang menjadi persoalan sesungguhnya kan bukan di sana.
Yang jadi persoalan itu buat saya.
Tidak adanya ratio decidendi.
Bahwa syarat umur 40 tahun itu.
Harus ditambahi dengan.
Harus ditambahi dengan syarat.
Bla bla itu tadi.
Yang kalau 40.
Tahun saja itu adalah unconstitutional.
Apa penyebabnya gitu loh.
Itu yang tidak saya temukan dalam ratio decidendi.
Putusan Mahkamah Konstitusi itu tadi.
Prof Palguna.
Mungkin soal konflik of interest itu debatable ya.
Tapi kecurigaan masyarakat itu.
Besar ternyata di publik.
Saya tahan dulu ya.
Pak Palguna ya.
Saya mau ke Gerindra dulu.
Bang Noel, ini kan gugatannya.
Dari Partai Gerindra.
Dari dua kepala daerah Gerindra juga ada ya?
ini sudah ada di studio ini ya
Ketua Relawan Prabowo Mania 08.
Terima kasih sudah hadir, Bang Noel.
Ada gugatan juga.
Dari Partai Gerindra itu di mana?
Ada dua kepala daerah.
Wali Kota Bukit Tinggi, Wakil Bupati Lampung Selatan.
Itu gugatannya kemudian ditolak.
Oleh Mahkamah Konstitusi.
Sementara frasa yang
Mahasiswa Solo ini terkait batas usia dan frasa.
Kepala daerah ini dikabulkan sebagian.
Tanggapannya Gerindra seperti apa?
Ya, yang ditanyakan jangan Gerindranya.
Yang ditanyakan Mahkamah Konstitusinya.
Mas apa itu yang dari kawan-kawan dari Maki itu.
Yang ditanyakan ke mereka.
Kalau kita sih senang-senang aja.
Kita kan berharap ada semangat.
Kepemimpinan kaum muda.
Dan itu selalu disampaikan oleh Pak Prabowo.
Pak Prabowo akan membuka jembatan emas.
Untuk kepemimpinan kaum muda.
Nah, kalau kemudian ada orang.
Gelisah dengan wacana ini.
Cita-cita kita adalah potong satu generasi.
Kita coba meminggirkan.
Para politisi tua yang punya dosa.
Buat republik ini.
Dosa terhadap demokrasi.
Nah, kemudian ada semangat.
Untuk bicara tentang.
Kepemimpinan kaum muda.
Semua alergi, saya nggak ngerti ini.
Memotong generasi tua.
Satu generasi itu adalah dengan cara seperti ini ya.
Jadi ini cara yang benar menurut Gerindra.
Ini harapan kita.
Ini cara-cara yang sangat konstitusional.
Kenapa harus ditolak?
ada begitu resistensi
Yang konstitusional yang kemudian.
Memunculkan kecurigaan dari masyarakat ketika.
Ketika ketua MK-nya adalah.
Adik iparnya Pak Jokowi.
Tak usah dikaitkan dengan itulah.
Jadi nggak bisa dikaitkan?
Mengintervensi lembaga yang luar biasa ini.
Jangan karena kedekatan emosional.
Kemudian seakan-akan semua.
Menyerang Pak Jokowi.
Tahun partai juga melakukan hal yang sama.
dan tidak ada yang terima itu
Ayo kita bedah semua partai.
Melakukan politik dinasti atau tidak?
Kok kenapa sekarang hari ini Pak Jokowi?
Mas Gibran itu hasil dari proses yang sangat demokratik.
Makanya definisi tentang politik dinasti ini jelas dulu.
Mas Gibran ditaruh menjadi menteri pertahanan.
Itu hasil katrolan tanpa proses politik yang sangat demokratis.
Anda katakan berarti pemilihan.
Berarti tidak ada intervensi.
Jadi gugatan yang diajukan oleh dua kepala daerah Gerindra.
Dengan gugatan dari mahasiswa Solo yang dikabulkan oleh MK.
Ini tidak ada perintah dari partai Anda.
Sangat tidak.
Perintah dari petinggi partai politik Anda.
Gerindra nggak punya kepentingan dalam mengintervensi persoalan ini.
Karena Gerindra hanya fokus bagaimana memenangkan Pak Prabowo di 2024 nanti.
Jadi ini tidak ada kaitannya ya?
jauh tidak ada kaitan
karena momen pentingnya bersamaan nih
Oke, saya putarkan ini pernyataan dari Hakim Mahkamah Konstitusi Profesor Saldi Isra.
Yang merasa ada perubahan sangat cepat?
Bahwa berkaitan dengan pemaknaan.
Baru terhadap norma pasal 169 huruf Q Undang-Undang 7 2017 tersebut.
Saya bingung dan benar-benar bingung.
Untuk menentukan harus dari mana memulai pendapat berbeda ini.
Sebab sejak menapakkan kaki sebagai hakim konstitusi di gedung mahkamah ini.
Pada tanggal 11 April 2017.
Atau sekitar 6,5 tahun yang lalu.
Baru kali ini saya mengalami peristiwa aneh.
Yang luar biasa.
Dan dapat dikatakan jauh dari batas penalaran yang wajar.
Mahkamah berubah pendirian dan sikapnya hanya dalam sekelebat.
Ini ada kecurigaan bahkan.
Ada rasa penasaran, rasa kecurigaan dari salah satu hakim MK sendiri, Prof. Saldi Isra.
Kenapa begitu ada perubahan? Sangat cepat.
Apa yang kemudian melatar belakangi?
Siapa yang melakukan perubahan sangat cepat itu?
Sehingga mempengaruhi keputusan di MK.
Itu ada kecurigaan loh dari salah satu hakim.
Kan silakan aja, apa sih yang dicurigakan di publik nih?
Kenapa tidak mencurigai para politisi busuk yang puluhan tahun?
Coba mencegah yang namanya gerakan kaum muda.
Itu yang harus dicurigain. Jangan-jangan.
Ini ada secara sistematik.
Yang punya beban dosa terhadap republik ini.
Mau berkuasa lagi.
Tidak akan pernah membiarkan para politisi tua ini.
Untuk menari-nari lagi di atas penderitaan demokrasi.
Yang sudah kita rebut.
Oke, ini Mas Bambang Pacul.
saya memanggilnya mas bapak pacul aja ya
Mas Pacul, jadi ini adalah niatnya sebetulnya untuk menghapus satu generasi tua begitu ya.
Dan politik dinasti yang sudah berlangsung sekian lama.
Tapi tadi ada kecurigaan dari Prof Saldi Isra.
Bahwa memang ini ada perubahan yang sangat cepat yang.
Siapa yang mempengaruhi perubahan sangat cepat itu?
Diko itu pertanyaannya udah ngarahin.
Gimana, Mas?
Lo mesti paham dulu posisiku dulu.
Ya, sebagai ketua Komisi 3 mitra kerja dari
Karena aku menjadi ketua Komisi 3 oleh ketua umum.
Kau jaga politik hukum di republik ini, Pak Sul.
Politik hukum itu apa?
Politik hukum itu tata pemerintahan hukum.
Nah, kita berada pada posisi Mahkamah Konstitusi.
Mahkamah Konstitusi apa?
Mahkamah Konstitusi ini.
Hakimnya terdiri dari trias politika.
Ma mengirim 3 orang.
Kemudian DPR ngirim tiga orang.
Eksekutif presiden ngirim tiga orang.
Yang ini tugasnya menjaga konstitusi.
tugas utamanya menjaga ini dulu
tugas mk menjaga konstitusi ini
Tugas MK menjaga konstitusi negara.
Tapi sekarang sedang dipertanyakan.
Nah, kita kan ya, sekarang hari ini.
Ada keputusan MK.
Yang menambah norma.
Usia 40 tahun.
Dan di belakangnya.
Ini norma baru.
Apakah MK punya hak membuat norma baru?
Norma baru itu yang buat siapa?
Itu yang buat adalah DPR.
Dibahas bersama pemerintah.
Jadi ada dua rumpun kuasa.
Ini dua rumpun kekuasaan nih.
Nah, ini yang mengadili di sini.
Norma itu yang menetapkan dua orang ini.
Inilah undang-undang.
Jadi menurut Komisi 3.
Menurut Anda ini MK sudah
Keluar dari jalur kewenangan.
MK melebihi kewenangannya.
Karena menciptakan norma baru.
Norma baru inilah yang harus diuji.
Mengambil haknya DPR.
Itu nendang rumpun DPR.
Nendang rumpun eksekutif.
Oke, Menurut Mas Pacul. Gitu loh, Bos.
Dengan menambah kewenangan.
Menambah norma baru ini.
Itu kan MK berarti di luar kewenangannya.
Menurut Mas Pacul.
Apakah ada pihak yang kemudian mengintervensi?
Supaya MK melebihi kewenangannya.
Menambah norma baru itu.
Ada intervensi nggak dari kekuasaan?
Kalau itu aku suudon.
Siapa yang bisa mempengaruhi?
Itu aku suudon.
Hakim-hakim itu terpilih dengan sumpah.
Dan ingat baik-baik.
Mirip undang-undang final.
Oke, tapi tadi Prof Saldi Isra merasa bahwa.
Bagaimana ada terjadi perubahan yang sangat cepat?
Dia sendiri mempertanyakan sebagai.
Salah satu hakim di antara 9 hakim.
Iyalah, karena ada norma baru ini.
Norma baru ini miliknya DPR dan pemerintah.
Ini kalau mau ugal-ugalan.
Sahkan dulu dong DPR.
Undang-undangnya direvisi dong.
Kalau ini apakah bisa jalan?
Kemudian KPU kemudian press conference.
Gua bertanya dong.
Kenapa begitu cepat ya?
Loh, norma baru ini milik siapa?
Ini adalah putusan MK.
Kalau kita mau jujur.
Ini harus diuji dulu di DPR dan pemerintah.
Jadi Anda melihat ada orkestrasi?
Nah, saya tidak katakan.
Cepat begitu ada putusan MK.
Dia tidak katakan itu.
Tetapi saya lihat putusannya saja.
Bagaimana memfollow up?
Apakah putusan MK itu langsung bisa operasional?
Kalau melanggar kewenangan kayak begini.
Kita boleh bertanya dong.
Ini bagian dari tugas saya.
Jagalah politik hukum.
Rumpun-rumpun kuasa itu harus saling dihormati.
Rumpun kuasa eksekutif, yudikatif,
Ini rumpun tiga rumpun ini harus.
Jangan sampai kemudian MK nendang ini.
Kalau misalnya keputusan 40 tahun.
Itu kemudian diambil.
Diganti misalnya 35 tahun itu juga nendang kuasa.
Masuk dalam rumpun eksekutif.
Masuk rumpun legislatif.
Jangan. Lah ini norma baru.
Norma baru ini gimana?
Norma baru ini.
Mohon izin, MK nggak punya hak.
Karena dia hanya menjaga konstitusi.
Tapi keputusan wakil Tuhan ini ternyata.
Terjadi juga nih Mas Pacul, bagaimana?
Saya tidak akan berkomentar banyak.
Tetapi marilah kita sama-sama berpikir.
Monggo para ahli tata negara republik ini.
Mari kita tata bersama-sama.
Saya tidak akan pernah suudzon.
Tapi mari putusan ini benar atau salah.
Saya mau ke Mas Adi.
Mas Adi, apakah putusan MK ini by design?
Melihat hubungan kekerabatan.
Antara ketua MK dengan keponakannya.
Dengan Presiden Jokowi karena.
Begini ya, yang curiga kemudian bukan satu dua orang.
Tapi hampir banyak orang di republik ini.
yang kemudian menjadi curiga
Karena nggak ada asap kalau nggak ada api, Mas Adi.
Ya, kalau saya sebenarnya sejak awal.
Tidak terlampau kaget ya.
Melihat keputusan Mahkamah Konstitusi hari ini.
Karena memang orkestrasi politik untuk.
Memajukan Mas Wali Kota Gibran.
Sebagai salah satu kandidat capres atau cawapres di 2004.
Ini sangat kentara sejak awal.
Jadi tidak butuh ahli hukum sebenarnya untuk menjelaskan ini semua.
Kode kodenya sudah jelas.
Kaisang tidak ke PDIP.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Ini kan sebenarnya gugatan lama.
Kenapa nggak lama diputuskan?
Bulan baru diputus.
Kenapa harus diputuskan jelang pendaftaran di KPU?
Wajar kalau kemudian masyarakat yang.
Pengetahuan hukumnya agak terbatas.
Setiap momen politik itu tak ada yang kebetulan.
Dan ini ada kemungkinan kemungkinan yang.
Sepertinya terjadi pada hari ini, Rifana.
Nah, bagi saya adalah.
Memang agak rumit ini ketika ada putusan bahwa apa namanya.
Tetap 40 tahun dan di belakangnya atau.
Pernah jadi kepala daerah itu bisa maju.
Ini kan yang ditunggu adalah bagaimana proses politiknya.
Apakah ini akan diambil kesempatan oleh Gibran misalnya?
untuk maju di dua ribu dua puluh
Kalau pembicaraan publik sudah selesai semuanya.
Orang pasti mengacu ini sebagai upaya untuk memuluskan Gibran maju.
Karena kan kita tahu arahnya sejak awal.
Gibran misalnya tidak memenuhi syarat soal umur dan seterusnya.
Ada yang menggugat sejumlah partai di daerah daerah misalnya meminta.
Bahwa Gibran sebagai prioritas sebagai pendampingnya Pak Prabowo.
Orkestrasinya cukup jelas.
Saya tidak mau menuduh sebenarnya.
Tapi gerakan politik ke arah sana itu sangat nyata dan.
Ada gerakan politik.
Sangat jelas kok.
Coba bayangkan sejumlah partai tertentu.
Mengusung Gibran untuk berdampingan dengan Prabowo Subianto.
Padahal partai itu tahu.
Gibran itu tidak cukup syarat untuk bisa maju, terutama umur.
Kan itu yang kemudian bahwa ketika diputuskan hari ini.
Orang tidak lagi bicara bahwa itu adalah Adi Prayitno yang dimaksud.
Sekalipun saya di bawah 40 tahun atau jelang 40 tahun juga punya hak.
Orang pasti bicaranya tentang bagaimana mas wali kota ini bisa bertanding di 2024.
Terkait dengan pernyataan Bung Noel untuk.
Mengamputasi potong satu generasi.
Ini capresnya juga agak tua soalnya, Pak.
Repot juga ini capresnya nggak diamputasi.
Ini yang agak repot sebenarnya.
Potong generasi sih oke, tapi bagi saya.
Tadi disampaikan Pak Prabowo berkali-kali.
Saya akan membuat jembatan emas buat kaum muda.
Itu Mas Adi.
Kalau itu setuju.
Kan sebenarnya kalau mau fair.
Supaya tidak ada dugaan dan tuduhan tuduhan.
Mestinya putusan Mahkamah Konstitusi hari ini.
ini tidak berlaku untuk dua ribu dua puluh
Clear dan jelas.
Itu artinya apa?
Keputusan Mahkamah Konstitusi.
Di tengah kecurigaan, di tengah sorotan.
Ini bukan hanya untuk kepentingan kelompok tertentu.
Tapi untuk generasi bangsa Indonesia.
Untuk memberikan kesempatan kepada anak muda.
Kan begitu jalan ceritanya.
kalau diputuskan untuk kepentingan dua ribu dua puluh empat
Bukan untuk Bung Noel.
Bukan untuk Projo, bukan untuk saya.
Bukan untuk Bang Pacul.
Untuk sang putra mahkota.
Kan itu saja jalan ceritanya. Oke, jadi.
Saya termasuk yang meyakini itu.
Apakah salah dalam demokrasi?
Ya ini produk demokrasi.
Tinggal ke depan kita lihat.
Apakah kesempatan emas ini diambil atau tidak?
Saya nggak perlu debat panjang kalau soal itu.
Kesempatan ini akan diambil.
Maju sebagai pendamping Pak Prabowo.
Ada gerakan politik untuk sengaja mengorkestrasi.
Sehingga putusan MK itu keluar.
Dan memberikan jalan kepada Gibran Rakabuming Raka.
Silahkan Mas Noel.
Yang mengorkestrasi siapa?
Siapa yang mengorkestrasi ini?
berarti gerinda tidak merasa mengorkestrasi ini
Oke, tapi itu tadi dibilang.
Gerindra fokusnya bagaimana 2024 memenangkan Pak Prabowo.
Udah itu doang.
Kemudian ada orkestrasi orkestrasi itu bukan urusan.
Partai Gerindra dan Pak Prabowo.
Kemudian Pak Prabowo punya cita-cita.
Berharap kepemimpinan kaum muda ini.
Benar hadir di 2024, 2029 dan selanjutnya.
Karena Pak Prabowo sadar dirilah.
Saya harus punya komitmen bagaimana.
Generasi ke depan itu harus dipimpin oleh kaum muda.
Oke, tapi keputusan ini menguntungkan Gerindra nggak? Putusan MK ini masa
Apa yang diuntungkan? Apa yang diuntungkan? Lah kan Gibran bisa maju. Kan
Deklarasi pengurus daerah Gerindra sudah dilaksanakan sebelum putusan ini.
Ya nggak apa-apa.
Berarti dapat untung dong.
Berapa yang mau diuntungkan?
Kan Gibran bisa maju.
Ya kalau maju kan yang Gibran diuntungkan, bukan Gerindra.
Tapi kan mau berpasangan dengan Pak Prabowo.
Kalau mau pasangan kan gini, lihat dulu.
Dia berpasangan mekanismenya lewat demokrasi atau tidak, pemilihan atau tidak.
Kalau kecuali dia ditunjuk besok.
Ini maaf ya, ditunjuk jadi wapres, besok langsung jadi wapres beneran definitif.
Besok begitu nggak?
Mekanismenya kan tetap melalui pemilu.
Melalui proses yang demokratik.
Nggak suka dengan Gibran jangan dipilih Mas Gibran.
gak suka dengan pak prabowo jangan dipilih pak prabowo
Berarti fix ya akan mendukung Gibran sebagai cawapres.
Kalau saya prinsipnya mendukung kepemimpinan kaum muda.
Semangat kaum mudanya yang saya dukung.
Mau siapa pun orangnya.
Kalau misalnya Gerindra belum mau membuka.
Tapi saya mau ke Projo.
Mas Handoko, bagaimana kemudian Projo melihat hasil putusan MK ini?
Apakah kemudian Projo semakin confirm untuk mendukung Mas Gibran?
Maju sebagai cawapres.
Kemarin kan udah hadir tuh di Rakernas.
Ya hadir, dan ya juga bukan cuma Gibran yang hadir.
Karena kami juga selalu ngomong ada tiga nama.
Ada Pak Erlangga kemarin hadir juga di situ.
Cuman kemarin Bung Erick Thohir yang nggak bisa hadir.
Jadi bagi kami.
Kita tidak ada masalah siapa di antara tiga itu yang mau dipilih.
Kami sudah sampaikan bahwa.
Keputusan siapa cawapres Pak Prabowo adalah.
Silakan Pak Prabowo dan Koalisi Indonesia Maju.
Kami dengar sebetulnya kemarin di Rakernas itu Projo sudah mau deklarasi Prabowo Gibran.
Tapi karena belum ada putusan MK makanya di hold.
Ditunda, benar nggak?
Ya terus gimana kalau yang soal gosip begini, gimana kita?
Ya makanya kita konfirmasi, betul apa
Ada, nggak ada.
Bahkan ada skenario bahwa Mas Gibran suruh datang duluan.
Kemudian pulang sebelum Pak Jokowi hadir.
Ketika Pak Jokowi pidato baru Mas Gibrannya pulang begitu.
Ya begini loh, bahwa.
Ada skenario itu memang ya?
Karena kita sudah terima rundownnya di malam.
Ya kan kami mengundang. Ya, betul. Kami mengundang kan.
Nominasi calon wapres, ya kan.
Yang kebetulan salah satunya ketua umum Partai Golkar.
Kemudian Mas Gibran hadir.
Bahwa hadir kemudian dia hanya sebentar.
Ya sudah, kami sudah berterima kasih itu hadir.
Seperti itu. Jadi nggak ada skenario kemudian ini harus begini begini, enggak. Kami.
Kami betul-betul menyerahkan.
Dan itu statement serius bahwa terserah kepada Pak Prabowo.
Yang telah kami deklarasikan Projo mendukung Pak Prabowo.
Terserah Pak Prabowo dan para ketua umum Partai Koalisi Indonesia.

Terutama oleh Projo semakin besar dong.
Sama aja dengan yang lain.
Bukan, itu sudah di luar kami.
Karena kami silahkan di antara tiga ini.
Tapi kan Projo sempat menyebut cawapres inisialnya G.
Mas Ganjar gak mungkin.
Itu yang bilang ketua Bapil Pres Anda loh.
Statement-statement resmi kami bahwa.
Ada tiga nama yang kami usulkan.
Ada Mas Gibran, ada Pak Airlangga Hartarto, ada Pak Erick Thohir.
Kemarin pun hasil Rakernas kemarin, konferensi pers.
Kami sampaikan juga.
Untuk wapresnya kami serahkan kepada.
Koalisi Indonesia Maju.
Silahkan siapa pun diputuskan, itulah kami dukung.
Jadi Projo dalam posisi tidak akan ikut memberikan suara ya.
Ataupun pendapat soal posisinya Mas Gibran sebagai cawapres.
Menyerahkan aja kepada.
Pak Prabowo dan koalisi.
Iya, itu statement kami sudah seperti itu.
Meskipun sebelumnya Ketua Bapepres sudah bilang ya.
Itu maksudnya Mas Gibran kan?
Ya kan ada yang G.
Kan di antara yang lain Pak Erlangga inisialnya A nggak disebut.
Pak Erick inisialnya E nggak disebut.
yang disebut cuma inisialnya g loh
Bukan, saya menyampaikan hasil dari sidang kemarin.
Di Rakernas kemarin.
Ya, bahwa kami dari Projo menyampaikan ini calon.
Wapres yang kami tawarkan.
Ada tiga nama itu tadi, silahkan gitu loh.
Jadi nggak ada masalah mau Pak Airlangga Hartarto, kami bersyukur.
Mau Bung Erick Thohir silahkan.
Mau Mas Gibran juga silahkan. Oke.
Setelah ini kita akan masuk lebih dalam ya nanti.
Dengan narasumber soal peluang Gibran ini betul-betul gak sih?
Sebetulnya jadi cawapresnya Pak Prabowo.
Dan bagaimana sikap dari PDI Perjuangan?
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Berusia paling rendah 40 tahun.
Atau pernah sedang menduduki jabatan yang dipilih.
Melalui pemilihan umum.
Termasuk pemilihan kepala daerah.
Memerintahkan pemuatan putusan ini dalam Berita Negara Republik Indonesia.
Sebagaimana mestinya.
Kalau keputusan MK ya tanya MK.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Dan.
Kami baru saja mendapatkan pernyataan resmi dari Presiden Joko Widodo.
Langsung dari Tiongkok ya, begitu beliau mendarat.
Ternyata beliau melihat konstelasi politik di tanah air.
Dan putusan MK langsung memberikan pernyataan.
Kita dengarkan sama-sama respon dari Presiden Jokowi atas putusan MK.
Mengenai putusan MK.
Silahkan ditanyakan ke Mahkamah Konstitusi.
Jangan saya yang berkomentar.
Silahkan juga pakar hukum.
Saya tidak ingin memberikan pendapat atas putusan MK.
Nanti bisa disalah mengerti seolah-olah saya mencampuri kewenangan yudikatif.
Pasangan capres dan cawapres itu ditentukan oleh partai politik.
Atau gabungan partai politik.
Jadi silahkan tanyakan saja ke partai politik.
Itu wilayah parpol.
Dan saya tegaskan.
Saya tidak mencampuri urusan penentuan capres atau cawapres.
Itu tadi pernyataan dari Presiden Jokowi.
Bahwa itu menjadi urusan dari Mahkamah Konstitusi.
Pada saat ditanya apakah peluang Mas Gibran akan maju sebagai cawapres.
Itu adalah urusannya dari partai politik.
Nah, saya akan langsung tanya ke Bang Noel.
Bang Noel, sebelum putusan ini dibacakan.
pengurus gerindra di daerah itu sudah ramai ramai semuanya mendeklarasikan pak prabowo dengan mas gibran
Gerindra di daerah itu sudah ramai ramai semuanya mendeklarasikan Pak Prabowo dengan Mas Gibran.
Sepertinya kok udah tahu kalau misalnya.
Keputusan itu akan meloloskan Mas Gibran?
Ya itu kan keinginan lah.
Sebetulnya bukan Gerindra aja, banyak.
Banyak relawan-relawan, ada kami Gibran lah.
Ada apa Gibran, kok banyak.
Banyak relawan-relawan yang lain bahkan.
Yang tidak kita ketahui udah teriak-teriak Prabowo Gibran.
Kan itu wacana, emang kenapa saya harus takut dengan wacana?
Ya wacana kan syaratnya belum mencukupi, kenapa mewacanakan sesuatu yang mustahil?
kalau saya tanya ke cewek kecewa banget kenapa harus sampai empat puluh tahun

karena harapan saya waktu kemaren ada gugatan di daerah itu kan

Tahun, bukan 35 tahun bahkan.
Ya saya sedikit kecewa gitu loh.
Ini kan sangat diskriminatif sekali kenapa harus 40.
Usia matang-matang itu lagi matang-matangnya 30, 35 atau berapa.
Ini karena kesannya Pak Jokowi selalu diidentikan bahwa ini adalah kepentingan Pak Jokowi.
Jangan dong. Ini adalah kepentingan kita, semangat kita kaum muda yang menginginkan perubahan.
Bicara tentang masa depan bangsa ini kayak gitu.
Tadi Presiden Jokowi bilang bahwa soal Mas Gibran maju cawapres itu menjadi urusan dari partai politik.
Saya mau tanya, betul nggak bahwa Selasa besok jam 4 sore akan ada deklarasi Prabowo Gibran di Rumah Kertanegara sekaligus merayakan ulang tahunnya Pak Prabowo? Tugas saya.
Benar nggak itu?
Belum tahu? Belum tahu.
Sudah mendengar atau nggak mau bocorin nih?
Bukan, yang jelas itu domainnya adalah Koalisi Indonesia Maju.
Oke, Anda kan relawan.
Ketua ketua partai.
Iya, kita tugas kita adalah bagaimana menangkap Prabowo, udah nggak lebih dari itu.
Sama dengan kawan-kawan Projo.
Udah dengar nggak bahwa deklarasinya besok?
Saya belum dengar itu.
Yang saya dengar besok itu ada rapat bagaimana merumuskan pemenangan. Udah itu doang, nggak lebih dari itu.
Oke, saya mau ke Mas Pacul.
Mas Pacul, tadi peluang Mas Gibran menjadi cawapres menjadi urusan dari partai politik begitu ya.
Bagaimana kemudian PDI Perjuangan menyikapi kalau memang betul-betul nanti Mas Gibran menjadi cawapresnya Pak Prabowo?
Kalau saya berpendapat itu saya pasti keliru.
Karena di dalam partai kami itu selalu diputusin melalui rapat.
Setidaknya DPP diundang, kemudian ada pendapat begini laksanakan atau ada pendapat lain baru diputusin.
Jadi nggak mungkin misalnya saya mengatakan ini begini, nggak bisa.
Jadi partai diputuskan melalui forum rapat, apalagi kalau penting mesti dipimpin ketua umum.
Jadi ketika putusan sudah diambil, kita semua baris tegak lurus.
Oke, tapi suasana kebatinan di internal PDI Perjuangan di kader ini seperti apa?
Merasa terkhianati nggak oleh Pak Jokowi dan keluarga?
Saya bukan seorang psikolog yang bisa memahami suasana batin seseorang.
Atau seorang yang Anda.
Anda sendiri sebagai orang yang kelana lama dengan Pak Jokowi, Anda kecewa nggak?
Lah, ini pertanyaan yang bersifat private.
Saya adalah ketua Komisi 3 DPR RI hari ini.
Jadi kalau Diko tanya soal pribadi, nanti di luar.
Kalau di sini, lu tanyakan soal.
Tapi kan ini ekses dari putusan MK yang bisa membuat kader Anda itu maju, anaknya Pak Jokowi.
Loh, ini kan sekali lagi, apakah itu kan persepsimu, kalau memang nanti benar pasti kami ada rapat.
Dan keputusan rapat itu semua pasti tegak lurus.
Nggak ada yang tolah-toleh. Bergerak bersama, bergerak bersama.
Oke, PDI Perjuangan akan bersikap tegas nggak kalau besok katanya hari Rabu Mas Gibran mau dipanggil ke DPP?
Jadi yang manggil siapa saya nggak ngerti.
Tentu kalau ada suratnya aku tahu yang tanda tangan siapa.
Saya tidak tanda tangan.
Jadi saya nggak ngerti.
Cahayu, jangan begitu dong, jangan kau pojok-pojokin aku begitu.
Iya, tapi sebetulnya dengan adanya putusan MK ini kan peluangnya Mas Gibran besar.
PDI Perjuangan gimana? Nggak berusaha untuk menahan atau bagaimana?
Niko itu
Supaya nggak loncat ke tempat lain.
Itu aneh. Diko bertanya kepadaku seolah aku adalah manusia bebas.
Saya adalah kader partai, saya petugas partai.
Saya melaksanakan perintah partai.
Jadi petugas partai harusnya tegak lurus, nggak boleh belok-belok.
Dong.
Kalau di kami tegak lurus.
Jadi nggak boleh belok-belok.
Kami sudah komorbid, sudah nggak bisa tegak, nggak bisa lurus. Tapi ya sudah, harus tegak lurus.
Langsung batuk kita. Jangan gitu dong.
Meskipun generasi tua, tapi kan tetap semangat.
Dihabisi sama Noel itu. Satu generasi dipatah, termasuk yang mau dipatah.
Tapi saya mau putarkan ya. Kalau tadi responnya Pak Jokowi menyerahkan peluang anaknya maju cawapres ini sebagai urusan.
Dari partai politik, bagaimana kemudian seorang Gibran Rakabuming Raka menanggapi peluangnya maju cawapres?
Ada yang menyebut mahkamah keluarga ini buat memuluskan dari Ya itu monggo.
Itu kan masukan dan penilaian dari warga.
Tidak tersinggung ya, Mas? Hmm.
Umurnya nggak cukup.
Ya kan Senin masih putusan, Mas.
Ya kan belum tentu dikabulkan.
Kalau dikabulkan cukup berarti.
Ya kan belum tentu dipilih warga.
Belum tentu ada yang mendukung.
Ya kan wewenangnya bukan di saya.
Masa panihannya Mas Gibran sendiri.
Itu monggo itu para penggugat yang ditanya ya, jangan ditanya ke saya.
Nah, semua orang kan udah tahu, beliau udah minta berkali-kali.
Dan sudah saya lapor.
Ke PP.
Pembakuan dan bahan baku.
Jadi jawaban Mas Gibran ke Pak Prabowo gimana? Hmm?
Jawaban Mas Gibran ke Pak Prabowo?
Umurnya tidak cukup.
Oke, saya mau ke Pak Palguna dulu.
Pak Palguna, ini ramai sekali ya di media sosial publik kemudian bersuara.
Memberikan cap yang cukup buruk sebetulnya bagi Mahkamah Konstitusi.
Diganti menjadi Mahkamah Keluarga.
Dengan adanya putusan ini.
Bagaimana nih Anda sebagai mantan hakim MK?
Memang kalau prihatin saya menyelesaikan masalah nggak sih?
MK itu dari dulu juga waktu.
Nggak mau mempertimbangkan hal-hal yang lebih substantif disebut mahkamah kalkulator.
Ya kan sekarang Mahkamah Keluarga. Ya itu biasa lah, demokrasi kan.
Dan memang putusan MK itu harus dikritik.

Ini kan negara demokrasi, nggak boleh juga dia dibiarkan berlarut.

ini kan negara demokrasi gak boleh juga dibiarkan berlalu ya kan
Sebagai sarjana hukum dan mantan hakim konstitusi.
Saya menyinggung sedikit pendapat Mas Adi Prayitno tadi.
Bahkan jika ini diberlakukan 2025.
Putusan MK ini bermasalah buat saya.
Karena pertimbangan hukumnya itu tidak menjelaskan.
Mengapa yang 40 tahun itu unconstitutional?
Dan mengapa kalau kurang dari 40 tahun plus.
Dia pernah menjabat kepala daerah.
Bagi saya itu yang penjelasan yang kemudian.
Andai kata itu dijelaskan kepada publik.
Mungkin ya, kecurigaannya jadi berkurang.
Kan penjelasan ini nggak ada.
Nah, sekarang pertanyaan ke Mas Bambang juga.
Mas Bambang Wuryanto, saya hormat dengan beliau, senior saya.
Jadi gini, kalau soal putusan Mahkamah Konstitusi itu suka atau tidak.
Itu pasal 47 undang-undang yang DPR dan pemerintah juga bikin itu.
Undang-Undang Mahkamah Konstitusi mengatakan bahwa putusan Mahkamah Konstitusi itu.
Mengikat, mempunyai kekuatan hukum mengikat.
Setelah selesai diucapkan dalam sidang pleno yang terbuka untuk umum.
Nah, bahwa ada persoalan kemudian Mahkamah Konstitusinya dianggap offside.
Nah, itu persoalan lain, itu yang saya persoalkan juga gitu loh.
Tapi kalau soal kapan dia mulai berlaku mengikatnya itu sudah jelas.
Itu tidak bisa diperdebatkan lagi karena memang.
Ya itu sebagai negatif legislator.
DPR dan presiden adalah positive legislator.
Dia bisa membuat undang-undang.
Tapi kalau keliru dia bikin undang-undang yang melanggar konstitusi.
Nah, sekarang yang jadi bermasalah kan pertimbangan hukum dari negatif legislator ini.
Yang Mas Bambang tadi bilang itu lewat dari kewenangan.
Saya mengatakan itu juga sesungguhnya merupakan legal policy yang nggak boleh dimasuki oleh Mahkamah.
Konstitusi. Nah, pertanyaannya sekarang pelesetan tentang Mahkamah Keluarga itu.
Ya itu Mas Adi Prayitno punya porsi, bukan saya.
Kalau saya sih mempersoalkan rasio desiden di putusannya.
Itu yang saya mau kawal karena di situlah letak mahkota dari Mahkamah Konstitusi itu.
Nah, kalau rasio decidendinya itu tidak mencerminkan alur penalaran yang lurus.
Antara pokok soal isu hukum, pertimbangan hukum dan amar.
Nah, itu yang jadi persoalan.
Itu yang akan ditagih. Sebab itu adalah bagian dari accountability.
Nah, sementara judicial independence itu sangat bergantung kepada.
Buat saya itu yang bermasalah.
Baik, ini soal mahkamah keluarga saya langsung tanya ke Mas Adi Prayitno.
Mas Adi Praitno, apakah kemudian putusan MK yang membuat ini geger di media sosial?
Menjadikan Mahkamah Konstitusi menjadi mahkamah keluarga.
Dan orkestrasi dari putusan ini memang orkestrasi intervensi dari Pak Jokowi, Anda lihat?
Ya, kita kan nggak punya akses langsung ke para elit elit ini.
Ke hakim konstitusi, ketua MK, apalagi ke presiden.
Jadi antara langit dan lubang sumur. Jadi kita nggak ngerti-ngerti yang begitu.
Tapi presiden tadi menegaskan sekali.
Tapi kan publik itu selalu mengait ngaitkan siapa yang jadi ketua MK.
Kemudian siapa yang mau diuntungkan dan siapa yang punya kuasa atas ini semua.
Politik kita ini seperti rumah kaca.
Nah ini kan kita ngomong begini kadang orang di luar itu tertawa sebenarnya.
Yang diomongkan itu ya hanya sebatas normatif.
Bahwa yang terjadi yang sesungguhnya itu sudah ada.
Siapa yang mengintervensi, siapa yang punya kepentingan, dan terusnya.
Jadi kasus persoalan MK hari ini bagi saya adalah.
Murni hukum dan ada murni juga persoalan politik.
Siapa yang dapat untung dari putusan MK ini? Selain Mas Gibran tentu saja.
Kalau mau jujur sebenarnya.
Kalau secara hukum ini menguntungkan bagi demokrasi.
Artinya apa? Orang yang selama ini ada barrier tidak bisa maju.
Karena persoalan yang cukup panjang itu punya kesempatan.
Itu satu hal yang tidak bisa dibantah.
Tapi secara politik tentu ini merugikan.
Terutama ketika ada kesempatan wali kota Solo bisa maju.
Itu secara politik yang ramai.
Kalau ini tidak menyangkut Gibran, saya kira tidak akan ramai.
Misalnya yang bisa maju Noel, anaknya petani untuk bersandingan dengan Prabowo.
Orang nggak ribut.
Jadi menurut Anda kalau misalnya ini bukan menyangkut Mas Gibran bisa lolos juga nggak di MK?
Agak sulit kan di awal di putusan 1, 2, 3 yang ditolak itu kan ada.
Tetap 40 tahun atau penyelenggara negara itu ditolak kok.
Orang nggak ribut, tapi ketika di bawah tetap 40 tahun.
Atau berpengalaman sebagai kepala daerah diterima ramai.
Orang nggak nyebut nama lain.
Nyebut wali kota Solo.
Ini yang saya sebut sebagai implikasi politik.
Bahwa jalan ini memang sebagai upaya.
Supaya Mas Gibran yang selama ini punya barrier.
Tidak punya syarat untuk bisa maju, bisa maju.
Itu yang kemudian tidak kebetulan.
Oleh karena itu, ini semua akan selesai perdebatan secara politik.
Kalau sehari dua hari ini Mas Gibran menyatakan tidak akan maju sebagai calon presiden.
Saya kira perdebatan soal MK case close.
Mau mahkamah kalkulator, mahkamah keluarga itu akan hilang.
Tapi menurut Anda peluangnya akan diambil nggak?
Melihat sudah sampai sejauh ini.
Oke, dan akan diambil peluang itu. Akan diambil peluang ini.
Dan sedikit pun tidak menyisakan ruang tidak diambil.
Bagi saya, Rifana, seorang politisi pastinya memimpikan kesempatan yang saya kira luar biasa.
Banyak orang, banyak elit di negara ini, termasuk ketua umum-ketua umum partai.
Sejak 2004 sampai sekarang bermimpi ingin maju di 2024 sekalipun kalah.
Itu nggak punya kesempatan.
Jadi kalau tiket ini dilepas.
Jangankan Gibran, saya aja mau kalau ada yang mau, Pak.
Masalahnya Anda bukan anaknya.
Itu dia masalahnya.
Jadi state of nature-nya secara alamiah.
Siapa yang tak mau?
Mau malaikat sekalipun, goyang-goyang imannya itu, Pak.
Mas Pacul, kalau menurut Mas Adi Praitno bahwa ini ya kalau misalnya bukan tujuannya untuk Mas Gibran.
Belum tentu putusan MK ini akan dikabulkan yang frasa kepala daerah itu dari Komisi 3 nggak melihat itu juga ya?
Kalau saya kan berada pada posisi objektifnya.
Kalau ini bukan menyangkut nama seseorang, nama putranya Pak Jokowi akan dikabulkan nggak?
Dia kan analisisnya dia udah diomong.
Beliau pengamat. Tapi sebagai mitra kerja. Dia dokter.
Nah, kalau dia dokter lebih pintar ngamat-ngamati.
Saya bukan dokter, Bos.
Ya, tapi Korea melihatnya gimana?
Korea melihatnya adalah tergantung perintah.
Ketua umum. Enggak, maksudnya serius nih Mas bahwa.
Kalau ini tidak menyangkut nama seseorang.
Nama putra dari presiden ini belum tentu dikabulkan.
Lah, saya tidak akan masuk pada ranah itu.
Kalau saya pada ranah itu, saya melangkai kewenangan saya sebagai seorang kader.
Kan tadi Anda katakan bahwa MK juga melangkahi kewenangannya.
Melangkahi kewenangan ini karena faktor satu orang.
Ah, udah dijawab.
Bahwa itu yang disoal tetap sama.
Legal policy-nya ini.
Penambahan Komisi 3 akan manggil.
Komisi 3 akan melakukan konsultasi nggak dengan MK?
Untuk mempertanyakan.
Sebagai mitra.
Mitra kerja itu sifatnya konsultatif.
Apakah nanti akan mau konsultatif?
Saya pribadi akan konsultasi.
Oke, Anda pribadi akan konsultasi menanyakan.
Kalau itu nanti Komisi 3 misalnya.
Kita umum, kita ada konsultasi, minta konsultasi kepada MK.
Misalnya kemudian kawan-kawan ada yang ikut, ada yang nggak mau ikut.
Saya akan datang.
Itu punya kewenangan kita.
Boleh dong, boleh.
Kita orang bodoh untuk menjadi pintar kan bertanya, konsultatif.
Oke, saya mau ke Bang Noel. Bang Noel.
Oleh Mas Gibran untuk menjadi cawapresnya Pak Prabowo.
Ya namanya peluang tadi dijawab lah.
Masa peluangnya nggak akan disambut?
Kalau itu sebatas wacana.
Kemudian ternyata nanti tidak gimana?
Kayak orang.
Orang orkestrasi hari ini banyak bahwa.
Politik dinasti akan.
Ada keputusan mahkamah.
Terkait umur, ternyata umur tetap.
Lantas cuma ada penambahan.
Frasa, kan banyak.
Yang kena prank juga.
Artinya kita tidak bisa mengambil sebuah kesimpulan.
Tanpa ada sebuah kejadian atau fakta.
Jadi Anda masih menunggu?
Kalau misalnya besok Mas Gibran belum tentu mau gitu.
Besok itu yang jelas.
Ada pertemuan besar di Kertanegara 4.
Hmm.
Nah, isinya adalah merayakan ulang tahun Pak Prabowo.
Tanggal 17 Oktober.
Saya akan putarkan ya pernyataan Pak Prabowo.
Kita dengarkan sama-sama.
Projo, saudara percaya sama saya.
Untuk meneruskan perjuangan Pak Jokowi.
Bayangkan kekuatan Pak Jokowi.
Kekuatan Prabowo Subianto.
Untuk membawa Indonesia.
Menjadi negara makmur.
Menggabungkan kekuatan Pak Prabowo.
Kekuatan Pak Jokowi ini maksudnya apa?
Mengawinkan Pak Prabowo dengan anaknya.
Dengan Mas Gibran?
Tadi disampaikan oleh Pak Prabowo.
Bukan, kalau dari sisi kami, dari sisi Projo.
Itu adalah kami mencari.
Pelanjut dari Pak Jokowi.
Dan kerja kerja yang selama ini.
Dicapai oleh Presiden Jokowi.
Dan memberi fondasi yang kuat.
Bagi bangsa ini ke arah.
Untuk Indonesia maju.
Itu harus dilanjutkan.
Maka itu yang kami cari.
Sejak Rakernas di Borobudur tahun lalu.
Pelanjut Jokowi ini.
Ternyata pada satu titik.
Kemarin kita memutuskan bahwa.
Pak Jokowi tentu juga.
Apa namanya, tafsirnya adalah misalnya begini.
Nggak akan jadi apa-apa kalau nggak ada.
Itu kan kekuatan Pak Jokowi juga.
Begitulah. Maka kemudian.
Mendukung Pak Prabowo.
Tentu akan ada kekuatan.
Dan Projo kan sebagai.
Afirmasi dari sikap.
Politiknya Pak Jokowi lah ya.
Itu klaimnya dari Projo kan?
Kalau misalnya begitu, apakah kemudian
Nanti Pak Jokowi juga akan mendukung.
Saya tidak bisa.
Tidak bisa menjawab seperti itu.
Yang jelas bahwa kami ini.
Dengan apa yang
Telah dilakukan oleh Pak Jokowi selama ini.
Yang sudah dicapai, kemudian nilai-nilai yang kami pahami.
Dan kemudian ide.
Gagasan untuk melanjutkan.
Apa yang sudah dilakukan Pak Jokowi itu.
Itulah yang membuat kami memutuskan.
Oke, Pak Prabowo yang kita dukung.
Saya ditanya apakah nanti.
Pak Jokowi akan mendukung.
Ya kemajon saya nanti.
Terlalu jauh. Pak Jokowi ketua dewan pembina kan? Iya.
Pasti akan mendukung dong.
Siapa pun cawapresnya Pak Prabowo.
Ya artinya Pak Jokowi ini juga.
Masa ketua dewan pembina.
Projo nggak mendukung?
Ya, misalnya ya, Pak Prabowo.
Kan juga pada posisi.
Yang juga masih presiden.
Bahwa dia ini adalah presiden milik semua.
Ya kan, terus kemudian saya ditanya.
Apakah Pak Jokowi akan mendukung?
Seperti itu. Itulah yang saya pikir.
Tapi sebagai ketua Dewan Pembina Projo.
Pak Jokowi akan mendukung dong.
Kalau itu bacalah sebagai sebuah sikap.
Kalau sendiri-sendiri gimana? Budi Ari sendiri.
Handoko sendiri ini kan repot.
Tapi kalau misalnya menggabungkan Pak Prabowo dengan Mas Gibran.
Apakah kemudian Gerindra tidak khawatir?
Ini ada cap politik dinasti.
Begitu. Akan sangat sulit.
Menghilangkan cap politik dinasti terhadap pasangan ini?
Enggak, definisi politik dinasti gimana?
Politik dinasti itu kan.
Nah, ini republik dia ditaruh.
Misalnya pun itu terjadi misalnya.
Prabowo Gibran. Mekanismenya lewat.
Loh, kalau rakyat nggak suka ya tinggal nggak milih.
Kan Pak Jokowi tetap masih berkuasa, kecuali Pak Jokowi.
Sudah tidak menjadi presiden, Mas Gibran maju.
Orang tidak akan mencap politik dinasti.
Semua pemilih itu.
Dipaksakan dengan senjata untuk memilih.
Mas Gibran dan Prabowo. Kalau itu ada.
Saya undur diri.
Nggak mungkin semua mekanismenya.
Bebas kok, terbuka.
Putusan MK ini dicurigai publik.
jadi publik akan melakukan nanti pesta demokrasi
Nanti pesta demokrasi dasarnya dicuriga terus.
Langkah-langkahnya siapa pun melangkah dicurigain kok.
Kapan bangsa ini mau maju ke depan?
Mau ngeliat masa depannya.
Karena gini, orientasinya hanya bicara tentang kekuasaan.
Tidak bicara tentang nilai.
Ya, itu menjadi problem. Setiap ada langkah-langkah politik apa pun.
Akhirnya kita tidak lagi bisa berpikir.
Yang jernih dalam melihat masa depan bangsa ini ke depan.
Jadi Gerindra nggak khawatir ya.
Kalau itu nanti akan dicap melanggengkan politik dinasti.
Makanya definisi politik dinastinya jelas dulu.
Karena praktek politik dinasti itu sudah dilakukan oleh para elit partai.
Dan itu terjadi.
Masa mau dicontoh? Masa mau dicontoh?
Kenapa Jokowi yang harus diserang?
Kenapa mereka nggak mampu?
Saya tahu yang mau orkestrasi ini kawan-kawan saya semua.
Ya saya nggak mau nyebut lah.
Teman saya udah tahu saya.
Tapi ini masyarakat biasa juga banyak yang menyebut.
Media juga menyebut.
Dengan orkestrasi ini sampai dibikin spanduk-spanduk.
Sampai di beberapa podcast podcast.
Media semua kita lihat.
Udah kita tahu pemainnya yang main orkestra sini.
Dulu mantan pendukungnya Pak Jokowi gitu.
Saya mau ke Pak Palguna terakhir ya.
Pak Palguna bahwa keputusan MK ini.
Kemudian dianggap publik melanggengkan politik dinasti.
Kalau memang nanti Mas Gibran maju sebagai kandidat cawapres.
Anda melihatnya juga ke arah sana nggak Pak Palguna?
Bagaimana?
Kewenangan MK yang harus dipahami itu adalah begini.

Kita itu menguji norma yang bersifat umum loh.
Bahwa yang mengajukan itu adalah perorangan.
Iya, karena kriteria untuk menjadi
Punya standing sebagai pemohon itu adalah.
Kerugian hak konstitusional yang bisa diderita oleh perorangan.

Yang mempunyai kepentingan sama.

Jadi kalau perorangan maju tidak serta merta itu berarti.

Berarti kemudian kepentingan orang seorang.
Norma yang diputuskan itu mengikat seluruh warga negara.
Justru karena itulah beban.
Mahkamah Konstitusi mestinya tinggi.
Dan itu yang harus menjadi pertimbangan utama.
Dan kehati-hatian dari.
Mahkamah Konstitusi memutus dan itu sebabnya dibuat.
Mengapa Mahkamah Konstitusi harus
Independen, harus imparsial.
Tidak boleh terlibat kepentingan.
Dan sebagainya itu dibuat itu.
Makanya saya selalu mengatakan kalau Mahkamah Konstitusi itu.
Kalau ada dua saku.
Di sebelah kanan itu adalah hukum acara.
Di sebelah kirinya itu kode etik dan
Dan pedoman perilaku hakim.
Itu dua-duanya harus jalan.
Inilah yang kemudian.
Kalau saya mengatakan ini yang
Di hukum acara mungkin tidak tercederai.
Tetapi di soal etik itu.
Di soal pedoman perilaku itu.
Itu yang kemudian dinilai publik.
Saya tidak boleh memasuki ke sana.
Yang kemudian itu dinilai oleh publik.
Ada konflik, kan begitu.
Ini yang jadi soal.
Nah, lalu itu menjadi makin kuat.
Dugaan itu menjadi makin kuat.
Penalaran di pertimbangan hukum.
Yang 2.30 yang dibacakan pagi itu.

Dari yang dia ucapkan setelah break.
Dan itu tidak ada penjelasan yang memadai.
Atau pertimbangan hukum dari putusan itu.
Untuk tiba pada amar yang berubah 180 derajat itu.
Kan itu persoalannya.
Ini yang kemudian oleh Mas Adi Prayitno tadi.
Publik kemudian bagaimana?
Kecuali mengaitkan dengan hal hal seperti itu.
Ya kita nggak bisa menyalahkan juga.
Walaupun saya nggak bisa membenarkan.
Karena saya sebagai sarjana hukum tata negara, kalau
Saya sudah mulai bias politik, pendapat saya pasti nggak jujur.
Itu sebabnya dari tadi saya tidak mau.
Berkomentar memasuki wilayah itu.
Saya strict pada persoalan hukumnya di pertimbangan hukum.
Jadi persoalan hukum pidananya.
Bagus, tapi persoalan etiknya.
Itu yang kemudian dipertanyakan oleh publik.
Ya, persoalan etik dari para hakim.
Mahkamah Konstitusi. Bagaimana
Kemudian tanggapan dari teman-teman.
Mahasiswa terkait dengan putusan.
Mahkamah Konstitusi hari ini.
Yang menggegerkan publik. Nanti kita
Akan tanya, minta pendapat mereka.
tapi kita harus jeda terlebih dahulu jangan kemana mana
Tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Dan kita akan.
Langsung bergabung melalui sambungan virtual.
Dengan teman-teman dari.
Sudah ada Rosikul dan juga Agil.
Silahkan siapa duluan?
Yang mau berkomentar?
Agil dulu ya, silakan.
Sebelumnya terima kasih.
Atas kesempatan yang diberikan.
Mbak Rifana. Selamat malam.
Bapak-bapak sekalian, para narasumber.
BEM Fakultas Ekonomi.
Mahkamah Konstitusi mengenai.
Batas usia capres maupun.
Cawapres yang memang merujuk.
Kepada seseorang, yaitu Mas Gibran.
Yang memiliki peluang.
Bapak Prabowo Subianto.
Mungkin secara kualitas memang.
Tidak bermasalah dan juga.
Bisa menjadi langkah yang positif.
Karena memang memberikan kesempatan.
Kepada generasi muda untuk.
Dalam politik tingkat tertinggi.
Di suatu negara.
Tetapi MK memutuskan.
Syarat capres atau cawapres.
Tidak dilekatkan pada syarat usia.
Pada syarat pengalaman.
Yaitu pernah atau sedang.
Menduduki jabatan yang dipilih.
Melalui pemilihan umum termasuk.
Kepala daerah. Nah, hal tersebut itu.
Tidak menutup kemungkinan.
Untuk Mas Gibran masih akan bisa.
Menjadi cawapres dari Pak Prabowo.
Namun yang menjadi.
Masalah di sini adalah momennya.
Di saat mendekati pemilihan umum.
Bukankah memang sangat berisiko?
Dan menimbulkan banyak kontra.
Terhadap keputusan tersebut.
Ketidakstabilan politik yang terjadi.
Oke, jadi poin pertanyaannya?
Menurut para narasumber sekalian,
Bagaimana sudut pandang terhadap
Fenomena tersebut jika dikaitkan.
Dengan dinamika politik yang terjadi.
Saat ini. Dan bagaimana.
Terhadap pemilihan presiden nanti.
Oke, Rosiko silakan.
Baik, terima kasih Mbak Rifana.
Selamat malam para narasumber.
Fakultas Ekonomi Universitas Negeri Jakarta.
Merespon terkait.
Putusan MK yang mengabulkan.
Tentang batasan usia capres-cawapres.
Kita ketahui sendiri bahwa.
Hari ini negara ini mengalami bonus.
Demografi yang begitu pesat.
Semakin ke sini semakin berkembang gitu.
Telah merilis bahwa sekitar.
Tetap nanti di pemilu 2024.

Artinya menurut saya.
Kedaulatan rakyat hari ini.
Dipegang oleh kawula muda gitu.
Saya sendiri pun sangat senang.
Jika ada anak muda.
Kaum muda yang mampu.
Untuk membangun negara ini gitu.
Tapi pertanyaannya adalah.
MK itu mengabulkan.
Gugatan tersebut yang mana.
Perubahan undang-undang seharusnya kan.
Ini merupakan kewenangan dari.
Pembentuk undang-undang, yaitu DPR.
Malah menyerahkan kepada MK.
Kalau memang DPR menyambut baik.
Hal ini, yaitu adanya bonus demografi.
Usia produktif ini.
Nggak melakukan revisi undang-undang saja.
Dari relawan Projo ya.
Untuk melanjutkan dari.
Perjuangan dari Pak Jokowi.
Salah satunya yaitu Mas Gibran.
Padahal keputusan MK belum diputuskan.
Hal ini menjadi pertanyaan bagi masyarakat Indonesia.
Mas Gibran yang sudah jelas.
Umurnya belum mencukupi sebelum keputusan MK.
Waktu kita udah habis nih.
Waktu kita udah habis.
Ya, oke, mohon maaf sekali.
Saya langsung dulu ya.
Mungkin ke Mas Adi. Mas.
Ini bagaimana kemudian masyarakat bisa melihat.
Pemilu kita berjalan kalau misalnya keputusan.
MK-nya saja seperti ini?
Ya, memang putusan hari ini itu.
Pertaruhan kredibilitas dan integritas MK.
Ini bukan soal bagaimana.
Hanya sebatas ikut kompetisi di 2024.

Pasti MK ini disorot soal bagaimana.
Kalau ada sengketa dalam hasil pemilu.
seperti yang terjadi dua ribu empat belas dan dua ribu sembilan belas
Dipertanyakan. Termasuk misalnya soal.
Pasti akan rame itu tentang pilkada serentak.
Di akhir tahun bulan.

Ya cukup sudah ini menjadi pengalaman kita.
Bersama bahwa publik kita ini sudah.
Cerdas dan rasional. Anak-anak adik kita.
Mahasiswa ini kan pertanyaannya cukup kritis.
Itulah yang kenapa di awal.
Saya mengatakan tidak perlu ahli.
Hukum untuk menjelaskan ini semua.
Ada hal-hal yang memang di luar kebatasan.
Kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Itu diputuskan dan itu.
Janggal. Inilah yang saya kira memang.
jangan pernah main main dengan negara ini
Apalagi tadi dikatakan mereka juga mempertanyakan soal momentumnya ya.
Betul, jangan pernah main-main dengan.
Ngurus negara ini. Ini menyangkut 200.

Kalaupun toh ada.
Political engineering mengorkestrasikan.
Supaya Indonesia itu jauh lebih baik.
Tapi minimal caranya itu.
Lebih elegan dan lebih rasional.
Dan tentu saja bisa dipertanggungjawabkan.
Secara etik dan keadapan publik.
Saya kira kepentingan kita di situ aja nak.
Karena khawatir ini akan terulang pada siapa pun.
Nantinya yang menjadi presiden.
Seterusnya. Oke, saya ke Mas Pacul.
Mas Pacul, tadi sebenarnya sudah kita bahas ya.
Kenapa DPR kemudian tidak merevisi itu?
Karena kan memang kemarin tidak ada revisi undang-undang pemilu ya.
Kalau revisi undang-undang pemilu.
Tidak diadakan dan memang.
Tidak ada revisi.
Jadi kalau ini kan MK juga mengadili.
Karena ada permintaan gugatan.
Jadi bukan karena perubahan undang-undang.
Memang yang normal sebaiknya pakai revisi.
Itu yang normal.
Ini kan situasi dianggap tidak normal.
Baik, tapi kekhawatirannya dari Komisi 3.
Dari Ketua Bapilu PDI Perjuangan.
Dengan kondisi yang seperti ini.
Nanti terhadap jalannya kontestasi pemilu.
2024 akan seperti apa, Mas?
Bukan bergerak sendirian.
Saya adalah bagian dari sebuah barisan.
Yang ada di PDI Perjuangan.
Dan saya juga bagian dari salah satu yang memimpin.
Dan ini tentu semua akan melakukan persiapan.
Apa pun keadaan yang.
Terjadi, pasti kita siap.
Nggak ada kekhawatiran ya kalau misalnya nanti.
Putranya Pak Jokowi maju.
Mas Gibran maju sebagai kandidat cawapres.
Bahwa infrastruktur akan digerakkan begitu untuk memenangkan?
Tidak ada pernah.
Bagi seorang prajurit.
Kalau takut ya.
Jadi kami tergantung perintah panglima tertinggi kami.
Begitu Panglima Tertinggi kami mengatakan.
Begini, oh siap.
Dan itu akan dilakukan dengan penuh.
Oke, sikap terakhirnya PDI Perjuangan?
Menunggu arahan Ibu Ketua Umum ya terhadap Gibran Rakabuming Raka.
Diko ini kan masih asumsi semua.
Faktanya juga belum terjadi.
Ini asumsi banyak orang.
Kita tunggu itu. Nanti pasti.
Akan melakukan konsolidasi.
Dan kemudian melakukan perintah dijalankan.
Oke, bahwa sudah ada perintah tadi.
Dari Sekjen PDI Perjuangan kepada kader.
Supaya tetap tenang.
Tidak boleh bereaksi.
Itu benar ya, Mas?
Saya juga membaca itu.
Nggak boleh emosional, begitu.
Penyakit PDI Perjuangan.
Itu memang emosional. Oke.
Untuk berkelahi paling nomor satu.
Kayak kemarin itu yang di.
Magelang itu sebenarnya kan.
Apel siaga Setia Mega.
Itu situasi lapangannya kayak begitu.
Itu bagian dari semangat.
Terakhir Mas Handoko.
Itu tadi udah ditanya tuh. Ya.
Bahwa kok bisa deklarasi.
Sebelum waktunya putusan MK.
Projo itu kami selalu sampaikan.
Taat pada konstitusi.
Apa pun keputusan MK akan kami hormati.
Akan kami turutin.
Nah, tapi perkara mengusulkan.
Meskipun usulannya tidak memenuhi syarat gitu ya.
Nggak apa-apa usul aja dulu. Namanya usul.
Aspirasi itu ada.
Aspirasi itu ada.
Dan kami sampaikan bahwa kemudian ternyata.
Menolak semua gugatan tadi.
Sehingga tidak ada kemungkinan.
Yang di bawah 40 tahun.
Artinya kan satu dari.
Tapi ternyata sekarang usulannya yang pertama itu yang menguat ya.
Loloslah secara ini kan begitu.
Oke, terakhir Bang Noel, waktu kita nggak.
Pak Prabowo akan mendeklarasikan pasangan.
Cawapresnya? Tanggal 21 udah pendaftaran Prabowo.
Jadi Sabtu besok.
Akan mendaftarkan diri ke KPU.
Bersama dengan cawapresnya.
Apakah itu Mas Gibran?
Ya soal Gibran atau siapa terserah lah.
Saya kan yang penting menangin Prabowo. Saya kan relawannya presiden, bukan relawannya Wapres.
Yakin ya kalau dengan Mas Gibran bisa menang ya?
Ya dengan siapa pun.
Saya yakin jangan dengan Prabowo Gibran.
Pasti menang itu.
Kalah Ganjar nanti. Ya.
Ini penguasa Jawa Tengah nih beliau nih. Kita tunggu.
Berarti memang targetnya Jawa Tengah.
Makanya ngambil Mas Gibran gitu ya.
Bagaimana dengan sentilan dari teman-teman komisi co?
Melihat fenomena yang terjadi pada hari ini.
Satu republik tadi kena prank.
Tapi ternyata putusannya.
Tetap memberikan jalan kepada Gibran Rakabuming Raka.
Untuk bisa maju sebagai cawapres di
kita harus jeda terlebih dahulu jangan kemana mana tetap bersama kami
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Luar biasa hari ini topiknya panas sekali, hangat sekali.
Kita juga kedatangan Pak Bambang Pacul hari ini.
Pak Bambang, kita tuh setiap narasumber yang datang di sini.
Kita tuh selalu roasting, selalu kita ceng-cengin.
Hari ini Pak, teman-teman saya.
Dia bilang, "Do, hati-hati kamu kalau ngomong ke di depan Pak Bambang Pacul."
Dia orang powerful di PDI.
Oh iya.
Ini aku kasih tahu aja, mohon maaf nih buat semuanya.
Aku Muhammad Ronaldo Komika nggak takut dengan jabatan apa pun.
aku muhammad khalil komika gak takut dengan jabatan apapun
Waduh, ngeri.
Dan untuk Pak Bambang Pacul.
Bapak mantap, Pak.
Mantap. Korea Korea terbaik.
Korea Korea terbaik.
Mantap, Pak.
Tapi juga hari ini kita sebenarnya pengen minta maaf ke
Karena setiap kali Bang Adi Pray ke sini kita selalu ngecengin.
Nasi sudah menjadi bubur.
Selalu kita ceng-cengin. Selalu kita.
Tapi hari ini kita pengen minta maaf. Kita pengen minta maaf.
Bang, karena ketika mendengar keputusan MK.
Ternyata Bang Adi Pray bener.
Nasi sudah menjadi bubur.
Kali ini Bang Adi Prayitno benar ya? Benar.
Dan ini harus kita benahi menurut kita berdua.
Kenapa gitu? Karena kalau ini dilanjutin terus-terusan.
Takutnya nasi menjadi cawapres.
Dan hari ini konteksnya menarik banget sebenarnya.
Putusan mahkamah demi keluarga.
Ini semua tuh rame gara-gara kemarin.
Putusan MK merubah syarat jadi cawapres.
Awalnya 40 tahun, sekarang 40 tahun atau pernah jadi.
Semua tuh netizen ngomong.
Wah, ini mah cuma dibikin buat Gibran.
Banyak loh anak muda.
Pernah jadi kepala daerah.
Berpotensi jadi cawapres banyak.
Lo nggak boleh gitu dong.
Banyak anak muda lain yang juga kompeten.
Bobi Nasution sama-sama kepala daerah.
Sama-sama masih muda, sama.
Sama-sama keluarga Pak Jokowi.
Mantap, mantap, mantap. Betul juga ya. Tapi ada yang
Menarik adalah, yang menarik adalah.
Ketika keluarga lain itu punya slogan.
Banyak anak, banyak rejeki.
Cuman Pak Jokowi yang slogannya beda.
Banyak anak banyak pejabat.
Karena semuanya ada.
Di sini, jangan jauh-jauh.
Saya nggak mau satu frame sama Mas. Undang-undang ITE belum berlaku.
Masih aman, Pak ya?
Masih aman.
Keluarganya jadi pejabat gitu.
Jangan-jangan cucunya juga udah diprospek.
Jangan-jangan Pak Jokowi kalau pulang ketemu Jan Ethes.
Kamu nanti ulang tahun mau dikado apa?
Apa jadi gubernur DKI?
Karena yang kita takutin dari dinasti politik ini adalah.
Satu pemerintahan itu dikuasain satu keluarga.
Seberapa menakutkannya itu?
Ketika ada acara keluarga.
Pak Jokowi yang sangat besar.
Semua keluarga Pak Jokowi diundang.
Pemerintah kita stop.
Pemerintah kita stop.
Ada tamu negara Joe Biden datang ke sini.
Istana Presiden kosong.
Nanya, eh kok ini kosong?
Terus satpamnya bilang, ya semua lagi ke akikahan.
Janetes, kan susah kayak gitu ya.
Tapi aku cukup sepakat sebenarnya.
Dengan MK. Ketika MK bilang alasannya.
Itu untuk memberi kesempatan bagi anak muda.
Karena kan memang udah banyak buktinya.
Anak muda diberi kekuasaan berhasil.
Muammar Gaddafi 26 tahun, Pak, jadi pemimpin Libya.
Kim Jong Un 25 tahun.
Jadi pemimpin Korea Utara.
Dari sini kita tahu, Pak.
Iya benar. Di sini kita tahu kalau anak muda dikasih kekuasaan.
Ya tapi nggak boleh gitu.
Begitu. Mas Gibran.
Mas Gibran itu adalah sosok yang inspiratif.
Bayangin, dia masih muda.
Udah jadi kepala daerah.
Itu kan menunjukkan kalau anak muda.
Itu bisa menjadi apa pun yang mereka mau.
Ya, benar, benar, benar, benar, benar, benar, benar.
Asalkan anak presiden.
Tepuk tangan.
Cakep banget nih ya sentilan-sentilannya dari teman-teman komisi co.
Aldo dan juga Duto.
Semoga ini didengar ya.
Oleh keluarganya Pak Jokowi.
Karena ternyata ada keresahan yang sangat dalam.
Dari teman-teman generasi Gen Z.
Dan juga milenials terhadap.
Demokrasi kita pada hari ini.
Besok-besok apakah akan segera ada deklarasi?
Dengan Mas Gibran atau mungkin.
Mas Gibrannya berubah pikiran.
Kita sekali lagi kita nggak tahu, tapi yang jelas pendaftarannya nanti.
Menurut Bang Noel hari Sabtu tanggal 21 Oktober.
Dan bagaimana dengan pasangan?
Kandidatnya Mas Bambang Pacul.
Apakah benar dengan Pak Mahfud atau dengan yang lain?
Kabarnya hari Rabu juga.
Selanjutnya karena konstelasi akan semakin memanas.
jelang pemilu presiden dua ribu dua puluh empat
Penampilan dari komisi co tadi.
Sekaligus menutup Political Show pada malam hari ini.
Terima kasih sekali kepada seluruh narasumber.
Yang sudah hadir dan juga teman-teman mahasiswa dari UNJ.
Kita ketemu lagi.
Senin pekan depan jam 23.
Waktu Indonesia Barat.
Saya Rifana Prati pamit, selamat malam.